Suasana meriah lomba balap karung merayakan hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Yang digelar warga di lapangan PSTM Desa Tamiai.
Kecamatan Batang Merangin, Kerinci, Jambi pada Kamis siang.
Berubah menjadi duka.
Seorang ibu rumah tangga bernama Dewi mendadak meninggal dunia. Siapa?
Tak lama setelah selesai mengikuti lomba balap karung.
Dikutip dari cnnindonesia.com pada hari Jumat,
Perempuan 39 tahun ini berlari dengan kaki terbungkus karung mengikuti lomba.
Sesampainya di garis finish, korban terekam kamera masih tertawa lepas.
Namun beberapa saat kemudian ia mendadak terjatuh.
Warga di lokasi lantas menolong korban dan membawanya ke Puskesmas Tamiai.
Namun korban dinyatakan meninggal dunia pada Kamis pukul setengah 5 sore. Ya apa? Oh, pingsan loh.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kapolsek Batang Merangin Polres Kerinci Ibtu Julisman pada Jumat
Menyebut korban diduga kelelahan.
Jenazah korban sudah dimakamkan keluarga pada Jumat.
Nasib tragis juga dialami seorang pria bernama Eka Prasetya.
Warga Desa Tandem Hulu 1, Kecamatan Hamparan Perak, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pria 36 tahun ini tewas tertimpa temannya saat mengikuti lomba.
Panjat Pinang di lapangan bola Tandem Putra Dusun Emplasemen 1 pada Kamis sore.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kanit Reskrim Polsek Binjai, Ibda Alex Pasaribu menyebut,
Saat kejadian ada dua tim yang sedang berlomba.
Korban yang berada di bawah tertimpa rekan setimnya yang tiba-tiba merosot dari atas batang pinang.
Lomba pun dihentikan dan korban yang menderita sesak napas dilarikan ke Rumah Sakit Ratu Mas Binjai Utara.
Korban dinyatakan meninggal dunia pada Kamis petang.
Polisi sudah melakukan pemeriksaan lokasi kejadian dan jenazah korban sudah dimakamkan keluarga di TPU Pasar 6 Tandem. Tim Liputan.